Ketua Badan Nasional Penanggulangan Terorisme BNPT Komjen Tito Karnavian mengklaim kelompok terduga teroris Santoso mulai melemah.
Meski begitu, Satuan Tugas Operasi Tinombala belum juga berhasil menangkap Amir Mujahidin Indonesia Timur itu.
Berikut laporan koresponden CNN Indonesia Miftah Farid dari Palu, Sulawesi Tengah.
Perburuan terhadap kelompok terduga teroris Santoso masih terus dilakukan.
Sebanyak 3.000 personel pasukan elit dari TNI dan Polri dengan persenjataan penuh dikerahkan selama operasi Tinombala yang dimulai pada Januari yang lalu.
Namun sejauh ini belum ada indikasi bahwa Santoso dan kelompok utamanya ditangkap dalam waktu dekat.
Inilah yang kemudian membahayakan kondisi psikologis para personil yang tergabung dalam Satgas karena berlarut-larutnya operasi yang berjalan tidak sesuai dengan target yang sudah dicanangkan oleh Kapolri.
Itulah yang kemudian membuat Kepala BNPT Tito Karnavian mendatangi poskotis atau pos komando taktis tim gabungan dari Operasi Tinombala ini di pedalaman Poso, tepatnya di Kecamatan Lore Piore, untuk kembali memompa.
Dari sinilah pro dan kontra terutama berkaitan dengan perang psikologi dicanangkan oleh Satgas.
Terutama terkait dengan adanya isu.
Yang lama diungkit, yaitu isu adanya kaitan antara kelompok teroris Santoso dengan separatis di Filipina Selatan.
Satgas mengatakan bahwa beberapa waktu yang lalu seorang kurir Santoso ditangkap dengan membawa senjata mirip dengan apa yang ada di Filipina Selatan.
Yaitu senjata M16 dan beberapa senjata berat lainnya.
Dari inilah kemudian hubungan antara teroris Santoso dengan kelompok separatis di Filipina diungkit kembali untuk kemudian menarik benang merah antara keduanya.
Ini yang kemudian.
Harapkan dari penangkapan terhadap Santoso bisa berjalan dengan baik dalam waktu yang dekat.
Meski begitu, meski perang psikologi sudah dilakukan, belum ada indikasi Santoso dan kelompoknya, terutama di wilayah pedalaman Poso, bisa ditangkap dalam waktu dekat.
Miftah Farid, Palu.